Apa, Kiai? Melawan si Dahlan saja kamu tidak mampu. Bagaimana mau menggantikan kekuasaan saya? Tapi Dahlan dibantu Kiai Bisri, Ayah. Apa hebatnya orang tua itu? Kamu pan dibantu sama pengawal-pengawal yang banyak, kenapa masih bisa kalah? Ayah tidak tahu kehebatan Kiai.

Aku akan pikirkan bagaimana menyiksa Ratih.
Agar dia menyesal seumur hidup. Hei, kenapa kalian terus? Adu lagi. Ayo adu. Ayo, ayo, papak, papak, papak jenger. Astagfirullahaladzim. Ayo.
Harus hentikan ini semua. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, Pak, tolong hentikan sabung ayam ini. Judi dan berbuat aniaya terhadap
Terkutuk, itu dilarang agama. Eh, Dahlan. Mau apa kamu ke sini? Hah? Aku mohon, Ja. Insaf.
Sekedar orang yang
Menemui si Ratih. Itu istriku. Astagfirullah. Ja, ini semua salah paham.
Biar aku jelaskan semuanya. Jelaskan saja di neraka. Hei, terima. Apa, Kiai? Melawan si Dahlan saja kamu tidak.
Mampu. Bagaimana mau menggantikan kekuasaan ayah? Tapi Dahlan dibantu Kiai Bisri, Ayah. Apa hebatnya orang tua itu? Kamu kan dibantu sama pengawal-pengawal yang banyak, kenapa masih bisa kalah?
Tidak tahu kehebatan Kiai Bisri, kan? Diam kamu! Kamu pikir ayah takut sama
Tua itu. Maafkan saya, Ayah. Tapi kalau Ayah tidak bersedia membantu saya, maka selamanya saya akan direndahkan.
Oleh Dahlan. Selama ini Dahlan tetap menggoda Rati dan selama ini
Pula dia diam-diam.
Tetap menjalin hubungan dengan Rati, Ayah.
Dia berani berbuat seperti itu karena dibantu Kiai.
Sekali lagi saya mohon, Ayah. Balaskan dendam saya, Ayah. Sekarang juga kita ke sana. Kita kasih pelajaran orang-orang tidak tahu diri itu. Ayo! Dahlan, sebaiknya nanti sore anak.
Anak dikumpulin. Kita bikin pengajian di sini ya.
Kiai Bisri, dengar. Kamu teh jangan coba-coba membuat masalah kalau kamu masih tetap ingin hidup. Ada apa? Tiba-tiba kau
Banyak bicara. Kamu dan murid kamu suka membuat gara-gara.
Dengan anak saya Jaja.
Bukan? Saya tidak membuat masalah. Justru
Saya mencegah warga untuk berbuat dosa. Dosa? Cih! Kamu teh bicaranya.
Seperti orang yang suci, padahal teh kamu tidak lebih dari seorang
ayah ingin kematian mereka secara pelan pelan
ayah ingin kematian mereka menjadi siksaan yang lebih perih
Kembali sama suaminya. Dan saya tidak berbuat apa-apa yang melanggar agama.